Ada pokoknya tanggul yang kemarin.
Ada pokoknya tanggul yang kemarin.
Juga mengakibatkan air yang volume itu dari.
Ini tumpah semua ke area yang kemarin terdampak.
Pak, untuk warga gimana, Pak?
Untuk warga ini semuanya ini masih dalam.
Jadi semua relawan kita kerahkan.
Tujuan yang utama kita adalah evakuasi warga yang masih ada beberapa yang ada di rumah.
Tapi alhamdulillah sebelumnya sudah kita umumkan kepada warga.
Siap-siap dan mengungsi ke daerah-daerah yang lebih aman.
Nah, ini yang kita masih tata dulu.
Karena ini dapur umum dan logistik ini kan.
Kita masih belum tahu yang secara pasti ya.
Di lokasi kejadian berapa jumlahnya.
Tapi kita berusaha untuk minimal untuk berbuka puasa.
Untuk yang berbuka puasa sudah siap, Pak?
Yang berbuka puasa ini yang terhandle baru sedikit dan insya Allah.
Saksikan program-program Kompas TV.